Dan kami juga telah mencoba menghubungi DPRD DKI Jakarta.
Dan ini langsung kami menanggapi penolakan pin emas sebagai penanda anggota DPRD DKI Jakarta.
Kami akan langsung tersambung.
Ya, melalui sambungan telepon sudah ada Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta, Bapak Muhammad Taufik.
Selamat malam Pak Taufik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi Rian Ernest sudah mengungkapkan penolakan kader PSI apabila diberikan pin emas nilai 5 gram atau 7 gram.
Sebagai penanda pelantikan DPRD DKI Jakarta.
Tanggapan Bapak bagaimana, Pak?
Ya nggak apa-apa, itu kan haknya dia menolak.
Ya, genit lah.
Haknya aja mau menolak gitu loh. Apa-apa.
Apakah penolakan ini kemudian disikapi serius?
Begitu dengan adanya rencana untuk mengganti pin emas dengan bahan lainnya seperti kuningan tadi yang sempat diungkapkan oleh PSI.
Enggak lah, enggak kita tanggapi serius.
Untuk apa juga kita tanggapi serius.
Itu kan memang ada dalam ketentuan ya.
Dan itu kan cuma sekali dalam 5 tahun diberikan, bukan setiap tahun.
Jadi saya kira kalau mau jadi pejuang ya.
Menurut saya jangan soal yang kecil-kecil itu dong.
Jadi sampai saat ini belum ada wacana begitu ya Pak Taufik untuk mengganti bahan pembuat pin emas tersebut dengan bahan lainnya?
Enggak, belum ada.
Kalau kita boleh tahu sebetulnya berapa anggaran yang digunakan untuk pemberian pin emas ini, Pak Taufik?
Berapa ya, 5 juta perak kali, nggak nyampe juga itu. 5.
Juta perak lima.
Tahun, jadi setahun sejuta perak.
Lalu sebagian anggota DPRD DKI Jakarta yang lain.
Apakah Anda sudah melihat adanya gerakan penolakan terhadap Pinmas atau hanya dari kader PSI saja?
PSI aja, yang lain nggak ada. Oke.
Kalau kita sih maklum ya, PSI kan karena partai baru, kemudian memang harus nari-nari dengan segala kegenitannya, nggak apa-apa.
Jadi kesimpulannya adalah sampai saat ini.
DPRD DKI Jakarta masih belum ada wacana akan mengganti penggunaan pin emas seberat 5 gram dan 7 gram itu yang akan diberikan kepada anggota begitu ya Pak?
Baik, kalau begitu terima kasih Bapak Muhammad Taufik, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih Pak, selamat malam, wassalamualaikum.